Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Di masa pandemi COVID-19, sebagian orang tidak hanya terinfeksi.
Tetapi juga harus kehilangan orang-orang terdekatnya yang menjadi korban virus ini dalam waktu hampir bersamaan.
Tidak hanya berjuang untuk sembuh, seorang perempuan di Surabaya.
Harus berjuang memulihkan rasa duka kehilangan empat anggota keluarganya.
Aku percaya bahwa mereka sudah bahagia gitu aja gitu.
Soalnya kan mamahku terakhir itu kan dia sangat kesakitan.
Kakakku juga sangat kesakitan gitu.
Sekarang sudah, jadi aku mengibaratkannya ya sekarang udah sembuh lah, udah bahagia gitu.
Nggak kesakitan lagi.
Sebenarnya motivasi utamaku, maksudnya biar happy terus gitu ya.
Itu kayak aku nggak mau bikin keluargaku sedih lagi gitu.
Terutama yang kakakku ya gitu.
Nanti ibaratnya kalau aku terus-terusan drop gitu.
Terus ya nggak ada yang tahu kan kondisi gitu.
Nanti itu bakal bikin sedih kakak.
Kakakku lagi gitu, nggak mau lah gitu.
Dan ya jangan sampai, makanya aku masih muda gitu loh.
Dan aku masih punya banyak cita-cita yang harus tak capai.
Kan karena banyak berita juga yang kalau kamu umurnya di bawah 50 tahun.
Itu resiko terpapar itu sangat minim kan seperti itu.
Buktinya tapi kakakku umur 33 tahun juga ya kan wallahu alam kan gitu.
Kalau kita nggak jaga diri kita sendiri gitu.
Nah, ya mungkin orang-orang yang belum percaya atau bahkan meremehkan.
Menganggap COVID itu konspirasi lah atau apalah gitu.
Mereka belum merasakan sendiri gitu sakitnya.
Mereka belum merasakan gimana rasanya kehilangan keluarga akibat COVID ini.
Kalau dibilang ataupun ditanya.
Itu murni karena COVID atau ada penyakit bawaan gitu.
Tak pastikan bahwa kakakku dan mamahku itu tidak ada penyakit komorbid.
Tidak ada penyakit bawaan.